Itu muncul langsung.
Obrak-abrik.
Kita. Raksasa itu muncul dari mana? Kami tidak.
Tahu. Lantas Witri
Saya sih terserah Mas.
Saya jadi iri sama kamu, Witri. Pengen.
Cepat nikah, tapi apalah.
Ada apa ya? Seperti ada gempa. Ada apa ini?
Hahaha.
Aku akan mengambil anak gadis.
Jadikan istri. Jangan! Jangan!
se refundgnay pipe tunggal di daftar
Hah? Kenapa kalungku
Witri, kok perasaanku tidak enak ya?
Firasatku mengatakan ada sesuatu yang menimpa Witri tunanganku.
Aduh, mudah-mudahan Witri baik-baik saja. Kenapa ya perkampungan kita jadi begini?
Aduh, ada raksasa ngamuk, Mas. Katanya dia lagi mencari seorang istri.
Tolong kami, Mas. Kami sangat takut melihat raksasa itu.
Tenang, kalian berdua melihat Witri.
Tadi kami bersamanya, tapi setelah raksasa itu muncul, kami terpisah dan saling menyelamatkan diri.
Saya khawatir, jangan-jangan Witri diambil raksasa itu. Kamu jangan menakut-nakuti Mas Parta.
Sudah, sudah. Saya akan mencari Witri ke rumahnya.
Kalian berdua tolong cari tempat aman. Baiklah.
Witri, Bu, Bu, Witri mana, Bu?
Dia pergi dari pagi, Nak. Ibu pikir dia pergi bersama kamu.
Saya malah pikir Witri di sini sama ibu.
Apa mungkin dia ditangkap oleh raksasa itu?
Saya belum tahu, Bu.
Kalau begitu, ayo cepat kita cari dia sekarang.
Aku akan menjadikan kamu istriku.
Oh, raksasa!
Kejadiannya begitu cepat dan tiba-tiba raksasa itu muncul langsung mengobrak-abrik perkampungan kita.
Raksasa itu muncul dari mana?
Kami tidak tahu. Lantas Witri bagaimana?
Tadi di bawah.
Dibawa raksasa ke
Kalian jaga di luar.
Sampai ada yang masuk.
Baik, kami siap melaksanakan perintah tuanku.
Mas!

berubah bahan lainnya
Sini aku.
Fitri anakku.
Manang.
Jika sesuatu terjadi.

pusat kaki mereka
Tempat tinggal raksasa itu. Cari ke
Kamu lebih aman di sini.
Aku akan membahagiakanmu.
Tidak, aku tidak mau.
Tidak mau, kamu harus tetap bersamaku di sini.
Tidak akan ada yang bisa menolongmu ke sini.
Karena tempat ini terpencil.
Hahaha.
Aku bilang aku tidak mau. Aku tidak mau tinggal di tempat gelap seperti ini.
Istanaku ini sengaja aku buat gelap.
Aku benci dengan penerangan.
aku takut dengan hafi
Aku takut dengan api.
Aku tidak bisa tinggal di tempat gelap. Aku biasa tinggal di tempat yang terang, dasar raksasa jelek.
biasa biasa tak jilat
Hanya aku yang menentukan peraturan di sini.
Kalau begitu pulangkan aku.
Jangan bawa aku ke sini.
Cepat pulangkan aku.
Hampir saja dibawa raksasa seram itu.
Tapi akhirnya raksasa itu pergi ke perkampungan sebelah.
Saya mau bertemu dengan Bejo dan Leman.
Saudaraku, raksasa telah merusak perkampungan.
raksasa itu juga datang
Sama, raksasa itu juga datang.
Telah merusak perkampungan kami.
Kemudian dia pergi.
Dan yang saya tahu raksasa itu sedang mencari calon istri.
Dan Ajeng pun hampir dibawanya.
Apa masalahnya, Parta?
Witri tunanganku telah dibawa raksasa itu.
Dan saya khawatir keselamatan dia.
Terus apa yang bisa kami bantu, saudaraku?
Saya minta tolong sama saudara-saudaraku.
Menemani saya mencari Witri.
Dan menyelamatkan dia dari raksasa itu.
Kamu pakai gaun ini.
Kamu lebih aman di sini.
Aku akan membahagiakanmu.
Tidak, aku tidak mau.
pulangkan aku ke tempat rasa aku
jalan ini terbagi dua
Aku.
Jalan ini terbagi dua.
Bagaimana ini, saudaraku?
Eh.
Aja.
Kalian berdua ke arah.
Sana.
Biar saya mengambil arak sini.
Di ujung jalan sini kita akan bertemu kembali.
Saudaraku, tolong hati-hati.